Makanya mereka ngelamar sekarang.
Tapi nggak mungkin, aku nggak pernah jujur kayak gitu, never, nggak mau.

Rombongannya mereka udah pada datang.
Mereka udah mempersiapkan segala sesuatunya.
Bahkan yang sepuh-sepuh tuh, yang tua-tua pada datang semua.
Bahkan ada penghulu yang lagi mengawinin orang dipaksa ke sini juga.
Di dalam otak kamu itu cuma ada kawin, kawin, kawin.
Nggak ada apa pikiran.
Yang lain? Heh.
Kamu tuh masih kecil, sayang.
Jangan mikirin kawin.
Daddy nggak ngelarang kalau kamu pacaran.
Atau kamu minta tunangan.
Ya, boleh-boleh aja.
Kamu harus mikirin sekolah dulu.
Tunggu sampai kamu dewasa.
Baru kamu boleh mikirin kawin, oke?
Iya sayang, kamu harus mengutamakan sekolah kamu dulu.
Di luarnya.
Ada rombongannya banyak banget.
Mami itu nggak pesan rombongan sirkus.
Kan Laura udah gede.
Itu di luar.
Pengen ketemu sama Non Laura.
Apa sih itu?
Ada apa ini?
ada apa ini
Ini betul ada yang namanya kembang yang mau dipetik?
Bapak salah, salah alamat.
Di sini tidak jual kembang.
Iya, betul betul. Kalau mau nyari kembang.
Tuh, rumah yang ujung jualan kembang.
Saya jangan dibohongin.
Saya tahu di sini ada kembangnya.
Dan saya bawa kumbangnya.
Ini namanya kumbangnya anak.
Nah, ini dia namanya kumbangnya nih.
Yang namanya si Japri.
Nama lu Japri, dari dulu gue udah bikinin nama lu Japri.
Dari masih ada bapak lu kan.
Cucu gue tinggal satu-satunya.
Iya sayang, aku ke sini datang untuk melamarmu.
Ayo, udah kita kawinin aja sekarang.
Saya juga sebenarnya ini hari.
Ada arisan keluarga dengan keluarga saya.
Apa saya tunda atau saya batalkan arisan keluarga saya di kampung.
Minta kawin kepada anak bapak di sini.
Saya udah bawa bapak pengulu.
Buat ngawinin anak bapak dengan cucu saya, si Japri.
Cucu saya satu-satunya.
Bangun, bangun, bangun.
Kenapa pakai pingsan sih?
Gara-gara kamu sih nih.
Mau kawin nih.
Ya, tapi gimana, Laura?
Makanya mereka ngelamar sekarang.

Rombongannya mereka udah pada datang.
Mereka udah mempersiapkan segala sesuatunya.
Bahkan yang sepuh-sepuh tuh.
Tua-tua pada datang semua.
Bahkan ada penghulu yang lagi mengawinin orang.
Dipaksa ke sini juga.
Aduh, gimana sih ini?
Aduh, kacau nih, Mam.
Aduh, kamu jangan begitu dong.
Kan kamu udah gak suka sama si Rangga.
Berarti kamu mau dong nikah sama aku, ya kan?
Ew, never, gak akan pernah.
Emang kamu pikir cuma kamu cowok di dunia ini selain Rangga?
Cucu saya sekarang.
Saya nggak mau buang-buang waktu.

aku belum bisa menikah
pong aku nggak gerak
Kawinin aja cucu saya sekarang sama anak bapak ini.
Udah, sekarang pulang aja. Kong, tapi ini.
ayo udah sekarang pulang aja
Nanti gue taunya gue kawin sama cewek yang lebih bagus.
Laura, kamu ini selalu cari perkara ya.
Ngapain sih kamu janji-janji mau kawin sama orang?
Emang kamu udah ngebet mau kawin?
tadi apaan sih
aku beli sumpah

ibu aku gini dulu
aku aku gini dulu

Lah, Dede kan tahu siapa kamu.
Kamu selalu ngobrol janji sama siapa pun.
Kamu ini kelewatan sekali.
Selalu bikin malu Daddy.
Aku yang bener, Daddy. Aku nggak pernah janji-janji beneran.
Laura, seharusnya kamu introspeksi diri kamu sendiri dong.
Kalau memang salah, akui kesalahan kamu.
Pakai gengsi segala, ya kan?
Pokoknya Daddy nggak mau denger lagi kamu ngerjain orang.
Kalau sampai itu terjadi,
Kamu udah diusir dari rumah ini.
Daddy nggak percaya sama anaknya sendiri.
Kalau Daddy mau usir aku, usir aja.
Gak usah pakai suruh aku janji, gak usah ngerjain orang lain.
Jadi kalau kamu udah diusir,
Kamu mau pergi dari sini?
Tahu nggak, Daddy?
Kalau Daddy mau aku pergi, ya udah.
Aku masih punya kok harga diri. Aku nggak ngerasa salah.
Kalau kamu bicara soal harga diri,
Silakan, kamu pergi dari rumah ini.
Apa-apaan sih ini?
Yaudah, Daddy lihat aja.
Aku bisa hidup tanpa Mami sama Daddy.
Kamu ini apa-apaan sih?
Kamu tuh selalu belain Laura, belain Laura.
Tuh jadinya kayak begitu tuh.
Paling cuma gertak aja, mana berani sih dia pergi.
Daddy pikir aku takut apa keluar dari rumah ini?
Aku bakal tunjukin ke Daddy kalau aku tuh bener.
Aku tuh nggak pernah janji-janji sama Japri mau menikah sama dia.
Jadi lihat aja Daddy.
Daddy pasti panik kalau aku pergi.
Daddy.
Semua tinggal Daddy. Semua tinggal Mommy.
Daddy, gara-gara kamu sih. Tuh kan pergi beneran.
Udah kamu tenang aja. Dia cuma gertak aja.
Mana mungkin sih dia pergi beneran? Kan dia udah pernah ngerasain hidup prihatin kayak apa di luar sana.
Masa dia mau pergi lagi?
Eh, Ra, kalau kayak gini tuh yang lo lakuin sekarang sama aja lo tuh nyiksa diri lo.
Lo tuh mesti siap-siap buat menderita lagi, tau gak?
Habis mami sama Daddy nyebelin banget sih, mereka nggak percaya sama gue.
Ya terus sekarang lo mau tinggal di mana dong?
Di rumah Rangga lah, di mana lagi?
Sekarang kan Rangga udah kaya, jadi rumahnya enak. Nggak sengsara kayak dulu.
Lagian sekarang kan Rangga udah punya uang, jadi apa aja aku minta pasti beliin.
Lo yakin lo bakal diterima di sana?
Iyalah, udah deh. Kalian semua gak usah mikirin gue, oke?
Pokoknya lo nggak boleh tinggal di sini.
Enggak, pokoknya gue nggak setuju. Lo nggak boleh tinggal di sini.
Kak, kita itu sekarang udah pindah. Kita nggak tinggal di tempat yang kita dulu, Kak.
Di mana tetangga itu jauh-jauh semuanya. Sekarang tetangga tuh deket.
Nanti kalau mereka ngeliat Karangga satu rumah sama pacar Karangga gimana?
Ntar dikira yang macem-macem lagi.
Pi, tapi kakak bisa jaga diri, Pi.
Kak, pokoknya Opi nggak setuju.
Gue gak rugi kok kalau nggak usah tinggal di rumah ini.
Banyak orang-orang yang mau nampung gue tahu.
Si Opi tuh nyebelin banget sih.
Belagu, terus so nggak nerima aku segala lagi.
Apa mungkin dia takut? Karena nanti aku sama Rangga beneran ketahuan menikah.
Otaknya picik banget sih.
Apa perlu aku kerja?
Tapi kayaknya sekarang aku nggak perlu kerja deh.
Aku kan masih punya uang.
Jadi chill aja.
Tapi kalau Mami sama Daddy beneran ngusir aku gimana?
Terus Mami sama Daddy nggak bolehin Rangga bantuin aku.
Terus aku jadi gelandangan.
Terus aku menderita kayak dulu.
Terus gak ada yang bantuin aku, terus aku sendiri.
sampai jumpa lagi di video selanjutnya